Penyidik senior KPK Novel Baswedan telah menjalani operasi besar terhadap mata kirinya pada Kamis lalu.
Novel kemudian menjalani perawatan intensif hingga beberapa hari ke depan.
Dilansir cnnindonesia.com, Kabiro Humas KPK Febri Diansyah menyatakan,
Operasi Novel telah berjalan lancar dan dilakukan selama sekitar 5 jam.
Menurutnya Novel pun telah sadar dan bisa berkomunikasi.
Rencananya Novel akan menjalani operasi lanjutan sekitar 2 bulan ke depan.
Sebelumnya, kedua mata Novel Baswedan mengalami kerusakan setelah diteror dengan cara disiram air keras pada 11 April 2017.
Hingga kini pelaku teror itu belum diungkap polisi hingga tuntas.
Dan saat ini kita telah terhubung dengan Saudara Novel Baswedan, Taufik Baswedan.
Taufik, bagaimana kondisi Novel Baswedan setelah menjalani operasi?
Alhamdulillah sekarang sudah semakin membaik.
Setelah kemarin menjalani operasi selama 5 jam lebih.
Kemudian sekarang sudah masuk ke dalam tahap pemulihan.
Dan kondisinya terutama fisiknya ya sudah semakin membaik.
Tapi kalau mata kita masih belum bisa melihat.
Karena mata masih terus ditutup dan dilakukan perawatan.
Ya, dan Taufik, bagaimana dengan kondisi
Novel Baswedan setelah pemeriksaan dengan Polri kemarin?
Setelah pemeriksaan kan dilakukan operasi.
Maka sekarang dia ya masih dalam tahap pemulihan.
Jadi masih sering berbaring.
Kan kedua mata yang sebelah kirinya masih tertutup.
Dan yang pipi sebelah kanan juga tertutup.
Karena kemarin habis operasi kan di.
Disobek.
Di pipinya juga. Dan.
Bagaimana dengan proses penyelidikannya sendiri?
Taufik, apakah ada update?
Proses penyelidikan sampai sekarang belum ada kabar lagi.
Yang kemarin itu hanya dilakukan di KBRI aja.
Tapi sampai sekarang belum ada kelanjutan kabar apa-apa dari polisi.
Dan apakah kondisi Novel Baswedan saat ini mungkin belum maksimal?
Telah mengganggu proses penyelidikan.
Saya kira Novel sudah banyak memberikan informasi.
Kepada polisi. Jadi penyelidikan kemarin kan seharusnya fokusnya kepada pelaku.
Kalau Novel sih sampai saat ini sudah memberikan informasi yang cukup banyak.
Jadi saya kira pemeriksaan sudah sangat cukup gitu.
Ya, Taufik Baswedan, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian meminta KPK untuk membentuk tim khusus.
Untuk mengawasi atau menganalisis hasil penyidikan polisi terkait teror ke Novel Baswedan.
Tim ini bisa menguji hasil dari proses penyidikan yang sudah dilakukan oleh kepolisian.
Tito mengaku terbuka kepada KPK untuk memberikan informasi dari setiap perkembangan penyidikan.
Yang sudah dilakukan oleh Polri, termasuk teknis dalam proses penyelidikan.
Kapolri juga menyatakan bahwa polisi telah melakukan berita acara pemeriksaan atau BAP terhadap Novel Baswedan.
Pak Kapolri.
Memang meminta bantuan KPK untuk memeriksa hal-hal yang sudah ditemukan oleh Polri.
Nanti kami akan menugaskan beberapa penyidik untuk bekerja sama dengan teman-teman Polri.
Tapi kepada KPK full akses kita berikan.
Jadi tim ini dari Bapak Ketua KPK akan kirimkan, mereka akan mendapatkan akses apa yang sudah dikerjakan oleh polisi.
Penyidik Polri, termasuk beberapa hal yang mungkin dipertanyakan oleh saudara Novel. Ini klarifikasi semua.
Operasi mata yang dilakukan Novel Baswedan Kamis kemarin adalah operasi keduanya.
Operasi ini dilakukan untuk mengambil sebagian gigi dan gusi Novel untuk dijadikan bagian mata artifisial.
Pasca tersiram air keras pada 11 April lalu, Novel Baswedan telah menjalani dua kali operasi pada matanya.
Operasi pertama dilakukan pada 18 Mei.
Pada operasi pertama itu, dokter memasang membran di matanya.
Operasi ini disebut dapat mempercepat pertumbuhan kulit kornea.
Sedangkan operasi kedua disebut sebagai operasi artifisial.
Di mana dokter akan melepas gigi tarik sebelah kanan dan memotong sebagian gusi Novel untuk dibuat bagian mata artifisial.
Proses pemulihan operasi mata itu membutuhkan waktu sekitar 2 bulan.
Setelah itu, Novel kembali akan menjalani operasi mata untuk memasang lapisan artifisial di mata kirinya.
Mata yang terkena air keras dampaknya bisa fatal.
Larutan asam yang tinggi pada air keras dapat menyebabkan kerusakan pada kornea mata, mukosa, dan selaput lendir mata.
Air keras juga mengakibatkan mata mengalami peradangan dan pengelupasan pada kornea.
Selanjutnya, kornea mata bisa keruh dan menimbulkan kebutaan.